Seluruh korban longsor di Gianyar, Bali telah dievakuasi oleh tim SAR gabungan.
Dari 5 korban yang tertimbun longsor, 4 di antaranya meninggal dunia.
Dan satu orang masih menjalani pemeriksaan intensif di rumah sakit.
Jenazah balita berusia 2 tahun yang menjadi korban longsor di Banjar Sasih.
Desa Batubulan, Kecamatan Sukawati, Gianyar, Bali.
Ditemukan dan dievakuasi paling terakhir oleh tim SAR gabungan.
Proses evakuasi cukup sulit lantaran petugas harus memindahkan.
Serta memotong beton dan reruntuhan tembok rumah.
Korban longsor terdiri dari suami istri bernama Imade Oktara Dwi Paguna.
Dan Ni Made Lintang Ayu Witmerti.
Serta ketiga anak yang berusia 6 tahun, 3 tahun, dan 2 tahun.
Istri dan anak ditemukan dalam keadaan meninggal dunia.
Sementara sang suami selamat dan kini menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Sanglah, Denpasar.
Yang terakhir itu gampang mudah ditarik karena dia ada di bawahnya lemari.
Ada pakaian-pakaian. Jadi tidak ada kendala sebetulnya.
Cuman membaca medan di bawah itu, di mana kira-kira dia. Itu yang kita perlu pelajari.
Jadi yang pertama itu bapaknya kan sebelum kita datang sini.
Sudah bisa ditemukan selamat, dibawa ke rumah sakit.
Jadi perkembangan saya kita tidak pantau.
Jadi fokus keempat inilah yang kita sudah.
jadi sekarang kitaidetkan den komma dengan di tahap musim
ditutup trevor sudah menang
boleh tidak hindus itu
lihat betapa kenyataannya dia
karena dia sedang kelihatan medan naqshib